Randy ya kebiasaan banget ya.
Gak peka banget sih sama perasaan wanita.
Ya udahlah kalau ada yang emang lebih membutuhkan sekretarisnya daripada aku.
Kembali ke ruangan. Oh iya.
Sekali lagi terima kasih ya, Bu Mayang.
Udah temenin saya tadi sampai ikut ke ruangan IGD.
Salam untuk Randy, nanti saya akan coba mampir.
Juga jaga kesehatan ya. Salam untuk Randy dulu ya, Bu. Semoga Randy cepat sembuh ya, Bu ya. Iya, terima kasih Pak Surya. Nanti saya ke ruangan Randy. Ya. Mari. Silakan Ibu. Kirain dia bangun.
Pengorbanan kamu. Banyak yang kamu.
Kamu lakuin selama aku dirawat di sini. Bahkan kamu.
Aku bahagia seperti dulu. Walaupun kamu hanya.
Ganteng juga belum kembali, Mas. Kamu selalu menjadi.
Membaik, Bu. Meskipun masih agak lemas.
Jadi begitu, Ren.
Ya, Pak Al itu kan.
Hebat gitu. Tapi dia ingin.
Sekali dekat sama istrinya.
Sampai pengen sekali ketemu terus sama istrinya.
Walaupun dia itu butuh.
Perawatan di IGD.
Masih harus dirawat di IGD, tapi dia itu masih.
Sama istrinya Bu Andin.
Harusnya tadi aku ke IGD, Ma.
Buat lihat kondisi Pak Al.
Iya, Tante Adi.
Adi, tadi aku udah minta izin sama dokter.
Tapi dokternya nggak mengizinkan, Tante.
Emang seharusnya sih.
Dan emang better kamu di sini dulu di karena kan kamu.
Juga masih butuh istirahat.
Mbak Bella itu benar.
Pak Al itu sudah ditangani sama dokter.
Dia baik-baik aja.
Alhamdulillah kalau gitu ma.
Karena Pak Al dan Bu Andin terlihat.
Tidak bisa dipisahkan.
Akhirnya pihak rumah sakit memutuskan.
Untuk mereka itu dirawat.
Sama-sama di satu tempat, Ren.
Ada tes selanjutnya buat mereka.
Kisah cinta mereka berdua ya, Tante.
Aku berharap suatu saat nanti.
Kalau aku punya pasangan.
Kalau bisa seperti mereka.
Patut ditiru banget deh kayaknya.
Hubungan mereka berdua.
Saya boleh periksa pasien dulu sebentar?
Gimana keadaannya hari ini?
Sudah mulai enakan?
Ya, lumayan mendingan sih, Dok.
Baik, saya periksa dulu ya, Pak.
Dari hasil pemeriksaan.
Dan saya lihat juga Pak Randy sudah lebih segar hari ini.
Bu, saya sudah izinkan Pak Randy.
Untuk pulang hari ini ya.
Terima kasih ya, Dok.
Sama-sama. Saya permisi dulu. Ya.
Silakan, silakan dulu.
Udah boleh pulang.
Kalau gitu, dengar kabar baik ini.
Aku jadi lebih tenang.
Aku balik ke kantor dulu, aku urusin kerjaan.
Aku di kantor nanti sore ya.
Waktunya Adi ingin pulang ke rumah.
Aku akan balik ke sini lagi untuk urusin.
Bel, gak usah repot-repot, Bel.
Aku gak ngerasa direpotin kok, Di.
Terima kasih, Mbak Bella. Sama-sama.
Selamat siang semuanya.
Bel, ada Felis.
Biar Felis aja ya yang urus kepulangan saya.
Biar kamu bisa fokus di kantor.
Baik, Pak. Nggak apa-apa, Mbak.
Kalau gitu biar saya aja yang urus semua.
Keperluan Pak Randy. Sekalian kan.
Saya juga mau ngurus administrasi.
Pak Al dan Bu Andin selama di sini.
Kamu bawa berkas yang
Ini Randy ya kebiasaan.
Gak peka banget sih sama perasaan wanita.
Kalau ada yang emang lebih membutuhkan sekretarisnya.
Iya, Tante Mayang ada.
Mbak, maaf.
Eh.
Cemburu ya sama Mbak Felis.
Cemburu. Enggak kok, Tante, aku gak cemburu.
Rumah.
Hmm.
Mbak Bella tuh harusnya.
Cemburu sama Mbak Felis.
Karena aneh aja kalau Mbak itu nggak cemburu.
Kalau Randy itu dekat dengan perempuan lain.
Walaupun perempuan lain itu.
Sekretarisnya Pak Aldebaran.
Cemburu itu boleh, Mbak.
Enggak.
Kan itu bumbu dari cinta.
asal jangan berlebihan mbak
Asal jangan berlebihan, Mbak.

Bagaimanapun Mbak Felis itu sama Randy.
Sama-sama sudah bekerja lama di perusahaannya Pak Aldebaran.
Iya Tante, aku paham kok. Makasih ya Tante.
iya tante aku paham
iya tante aku paham
Kalau tante gak keberatan, aku boleh langsung.
Sekarang pergi karena masih banyak urusan.
sekarang pergi karena masih banyak urusan di kantor
Harus segera kerja. Aku permisi dulu ya, Tante.

Mau masuk dulu lagi aja.
Sebentar aja bicara sama Randy.
ya sudah tersisa itu
mbak yang benar
mbak kayak pegang kita
mbak kayak pegang kita